Kota Batu, Jawa Timur kini memiliki tempat wisata baru, yakni Predator Fun Park.
Di tempat wisata seluas 3 hektar ini, pengunjung dapat melihat berbagai macam jenis predator air.
Seperti buaya, piranha, dan arapaima.
Tak hanya melihat, pengunjung juga dapat berinteraksi langsung dengan koleksi binatang yang ada di sana.
Predator Fun Park ini baru dibuka setahun yang lalu.
Tiket masuk ke tempat wisata ini dibanderol seharga Rp50.000 per orang.
Memasuki tempat wisata ini, pengunjung akan dikenalkan dengan beragam buaya dari seluruh dunia.
Pengelola membuat peta raksasa penyebaran buaya sehingga pengunjung dapat dengan mudah mencerna informasi yang disampaikan.
Tempat ini juga dilengkapi dengan patung buaya lengkap dengan kostum unik seperti kuda lumping, reok, bahkan grup band.
Pengelola sengaja mendandani buaya-buaya ini agar pengunjung tak merasa takut dengan hewan predator air ini.
Di tempat ini, pengunjung dapat memberi makan buaya dengan membeli makanan seharga Rp5.000.
Bagi pengunjung yang ingin berfoto dengan buaya, pengelola menyediakan buaya anakan untuk berfoto bersama.
Ayam. Terus? Ikan, mancing, kolam renang.
Seneng nggak di sini?
Selain buaya, hewan predator air yang ada.
Di sini di antaranya adalah ikan piranha dan arapaima.
Pengunjung juga bisa memberi makan ikan pemakan daging ini dengan alat pancing yang ada.
Namun pengunjung harus tetap hati-hati lantaran ikan-ikan ini bisa mencium setetes darah dalam 200 liter air.
Di tempat ini ada 700 ekor dari 50 jenis hewan predator air.
Edukasi terutama terhadap hewan-hewan buas, yaitu terutama buat buaya dan yang lain-lain ya.
Karena predator itu kan lebih identik dengan hewan buas.
Jadi untuk mereka harusnya dari sini mungkin dia lebih hati-hati dengan adanya hewan-hewan ini.
Di tempat ini juga ada waterpark yang memiliki 13 wahana permainan.
Di hari biasa, pengunjung yang mendatangi tempat ini berkisar antara 300 hingga 500 orang.
Namun pada hari libur, jumlah pengunjung biasanya meningkat drastis hingga 3.000 orang.